Kita bicara mengenai problem demokrasi, HAM, hukum, macam-macam.
Dan secara tegas, salah satu yang secara tegas akan diperangi oleh Jokowi adalah ancaman radikalisme.
Yang merongrong ideologi negara dan menciptakan permusuhan antara warga negara.
Itu yang kabarnya akan salah satu yang diperangi oleh presiden.
Benarkah kondisinya separah itu dan bagaimana pemerintah coba memerangi radikalisme?
Kita akan simak wawancara saya dengan Menteri Koordinator Bidang Polhukam Mahfud MD.
Untuk kita bahas nanti setelah ini. Kita akan saksikan wawancaranya.
Dan saat ini kita akan berbincang dengan Profesor Mahfud untuk bicara mengenai banyak persoalan politik, hukum, dan keamanan ini.
Terima kasih Prof sudah mau menerima kami di CNN Indonesia.
Banyak Prof, kalau kita tentu saja tidak ada visi Mahfud MD, adanya visi presiden di bidang Polhukam.
Tapi kalau kita bicara mengenai visi presiden, paling tidak yang saya lihat dari pidato presiden beberapa waktu terakhir.
Kemarin ada dua hal yang secara tegas ingin diperangi presiden.
Yang pertama adalah pihak-pihak yang menghambat investasi, termasuk birokrasi yang kepanjang dan segala macam.
Yang kedua adalah persoalan radikalisme. Itu yang katanya akan dilawan oleh presiden.
Seberapa mengancam sih Prof kalau kita bicara mengenai radikalisme ini di mata presiden dan di mata Prof Mahfud sekarang, di mata pemerintahan ini?
Ya, sebenarnya sih kalau berdasar hasil survei.
Ya tidak besar juga.
Tetapi yang tidak besar itu, taruhlah kalau dikatakan radikalisme itu sebuah gerakan anti ideologi.
Kalau persentase kecil.
Oleh sebab itu,
Kita lebih banyak melakukan tindakan yang sifatnya antisipatif sekaligus represif.
Antisipatif itu terhadap pertarungan ide.
Kita lawan dengan ide karena gerakan radikalisme itu ada yang hanya bersifat ide dan wacana.
Tapi ada yang sudah merupakan tindakan.
Apa tindakan itu? Ujaran kebencian.
Kalau tidak sama dengan mereka dianggap bahwa itu lawan.
Melanggar ajaran agama dan sebagainya.
Itu takfiri, ujaran kebencian.
Lalu ada yang jihadis.
Jihadis itu adalah membunuh.
Karena sikap radikal itu.
Termasuk terorisme itu.
Ya, terorisme itu jihadis. Ya.
Jadi kalau kita bicara dampak, Indonesia sudah menjadi korban dampak negatif dari radikalisme itu.
Apa yang bisa kita bayangkan dari itu?
Kan ini kan sesuatu yang intangible.
Satu banyaknya apa?
Yang kedua, banyaknya ujaran kebencian.
Yang berseliweran di medsos.
Lalu yang ketiga, wacana-wacana yang secara halus itu masuk ke masyarakat.
Melalui lembaga pendidikan.
Yang kemudian pendidikan itu menjadi eksklusif.
Mengajarkan hal-hal bahwa negara kita ini togut harus diganti dan sebagainya.
Itu kan banyak.
Kan sudah masuk.
Banyak lembaga pendidikan yang sekarang misalnya tidak mau lagi menyanyi lagu Indonesia Raya.
Menghafal Pancasila, kewarganegaraan dan sebagainya.
Atas nama kebebasan mereka mengatakan pendidikan itu bebas.
Nah, itu akan kita atur.
Karena itu akan mencetak kader-kader bangsa di masa depan.
Tapi betul Prof, itu sudah masuk juga tidak hanya ke murid-murid dan dunia pendidikan.
Tapi juga masuk ke aparatur sipil negara, tentara.
mungkin ke obumn
BUMN. Sudah separah apa Prof kondisinya?
Supaya kita bisa membayangkan bahwa ini jadi ancaman betul gitu.
Ya, parah betul tidak.
Kalau parah betul kan ambruk.
Tetapi itu sudah mulai ada.
Misalnya sifat eksklusif.
Kalau misalnya sedang rapat begini gitu, tiba-tiba ada adzan, tanpa pamit mereka keluar satu-satu gitu.
Itu kan eksklusif.
Kan tidak bisa dilarang juga.
Karena ya orang mau sholat masa mau dilarang.
Tetapi itu jelas merupakan sikap penentangan terhadap mekanisme yang tersedia di birokrasi.
Karena sholat itu kalau adzan duhur, misalnya adzan 12 kan masih 3 jam berikutnya masih bisa gitu.
Atau baik-baik aja jam sekian mari kita berhenti semua gitu.
Jangan langsung pergi dan sebagainya.
Nah, itu kalau mau ditindak dibilang melanggar HAM.
Itu soal kebebasan beragama.
Tapi saya katakan hak asasi manusia itu bisa dikurangi berdasarkan undang-undang, berdasarkan peraturan organisasi di mana dia bekerja.
Sesuai dengan hak organisasi itu.
Paling baru Prof ada dua aturan, ada SKB 11 Menteri tentang penanganan radikalisme di ASN dan juga PP 77 misalnya tentang bagaimana mengatasi tindak radikalisme juga gitu.
Ini apa yang diinginkan?
Apa yang ingin.
Dilakukan oleh task force ini, Prof?
Ya, itu SKB.
Misalnya, ini kan juga banyak menjadi perdebatan nih.
Tindakan preventif dan represif.
Represif itu dengan diartikan tindak kekerasan ya.
Tindakan represif itu artinya represif itu menyelesaikan kasus yang sudah terjadi.
Itu kalau dalam ilmu hukum.
Kalau dalam ilmu politik represif itu kan menekan.
Secara tidak fair gitu.
Tapi kalau dalam ilmu hukum itu ada langkah preventif, ada langkah represif.
Preventif itu menghalangi terjadinya sesuatu gitu.
Jadi diatur di situ.
Oleh sebab itu di situ yang berperan misalnya Menteri Agama, itu kan.
Itulah langkah represifnya agar dia mengatur pelajaran-pelajaran dan pemahaman agama di tengah masyarakat agar tidak menyesatkan.
Lalu di situ ada Menpan RB agar ASN itu tidak main-main dengan aturan kantor gitu.
Nanti ada mekanisme pelaporannya, mekanisme hukumannya.
Oh, pasti.
Baru ini, Prof?
Pastikan kalau mekanisme.
Kalau mekanisme pelaporan itu kan sudah ada PP.
Peraturan pemerintah tentang disiplin pegawai negeri yang itu kemudian menjadi disiplin ASN.
Di situ gampang.
Tinggal jenis tindakannya apa, gitu kan.
Apa saja itu Prof yang mungkin bisa masuk kategori?
Asn nih Prof, dalam konteks ASN misalnya ya.
Yang kedua, hukuman ringan.
Itu misalnya peringatan lisan, peringatan tertulis.
Lalu ukuran sedang.
Bisa juga di skors dari jabatannya, tidak naik pangkat.
Bisa juga dipecat.
Kriteria apa, Prof?
ASN ASN yang mungkin masuk dalam kriteria yang bisa menerima hukuman.
Kalau di peraturan disiplin itu tergantung kasusnya.
Beda dengan hukum pidana.
Kalau ini aturannya ini.
Kalau disiplin itu dilihat tindakannya lalu dipanggil.
Apa yang dilakukannya.
Tapi yang jelas apa-apa yang tidak boleh dilakukan itu kan sudah ada di apa namanya SKB itu kan.
Dan menurut Anda biasa saja?
Normatif saja gitu, Prof.
Hal-hal yang sehari-hari saja gitu.
Tidak yang spesial.
Enggak ada yang luar biasa apa.
Coba kamu baca satu-satu SKB itu.
Semua sudah ada di Undang-Undang Hukum Pidana.
Lalu sekarang bagaimana tindakan itu di dalam birokrasi pemerintahan?
Kan sudah ada di bidang.
Buka kan ada semua.
Iya, sejak dulu dilarang.
Masalahnya adalah ini pro kontra pasti kan muncul nih, Prof.
Bahwa ini melanggar kebebasan.
Ini mungkin ada potensi abuse of power.
Misalnya kalau salah satu poinnya gini, Prof.
Yang mengadakan kegiatan yang mengarah pada perbuatan menghina, menghasut, memprovokasi.
Dan membenci Pancasila, Undang-Undang Dasar 45, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI dan pemerintah.
Nah, poin pemerintah di sini dianggapnya nanti kalau ada yang
Bertentangan ide dan gagasan atau mengkritik bisa dikenakan sanksi-sanksi seperti itu.
Bagaimana potensi abuse of power yang dikhawatirkan itu tidak terjadi?
Soal kontroversi itu.
Apakah Anda pernah ada sebuah kebijakan di Indonesia yang tidak kontroversi?
Sebut kepada saya.
Yang bagus pun pasti ada yang tidak suka.
Yang kedua sedang abuse of power.
Pemerintah itu tidak bisa.
Sekarang kan sudah ada undang-undang
Aparatur sipil negara.
Ada undang-undang administrasi pemerintahan.
Di mana pemerintah itu dilarang melakukan langkah-langkah yang abuse of power.
Tindakan pemerintah itu bisa dijatuhi hukuman administrasi.
Manakala dia satu melanggar undang-undang.
Menggunakan kewenangan di luar tujuan yang diberikan oleh undang.
Yang ketiga, menyalahgunakan kekuasaan.
Itu Anda punya peradilan tata usaha negara.
Kalau Anda merasa pemerintah dalam menerapkan SKB itu menggunakan abuse of power.
Ada PT UN.
Instrumen hukum di negara ini sudah cukup.
Apakah ini juga salah satunya yang kemudian membuat Menteri Agama beberapa waktu lalu pernah mengungkapkan bahwa
ASN jangan memakai cadar dan celana cingkrang misalnya.
Hal hal seperti itu memang apa presiden presiden sebelumnya sampai akhirnya.
Mungkin kita baca Menteri Agama punya kekhawatiran dan akhirnya mengeluarkan kemungkinan itu, Prof.
Sebenarnya kan bukan hanya Menteri Agama yang sudah ramai soal itu ya.
Sebelum Pak Fahrurrazi diangkat kan sudah ramai itu isu-isu masalah cingkrang, kidar dan cadar dan sebagainya.
Seberapa wajar ide itu, Prof?
Seberapa wajar ide itu untuk ASN misalnya? Menurut saya.
Menurut saya wajar.
Kalau masjid-masjid pemerintah.
Lalu kegiatan kelompok karyawan.
Itu harus ikut disiplin.
Disiplin organisasi pemerintahan satu.
Jam, tata tertib, pakaian.
Itu kan sudah ada aturannya gitu ya.
Kemudian yang kedua, ya.
Materi di dalam setiap pertemuan itu jangan provokasi untuk mengandung provokasi untuk menentang ideologi negara.
Karena mereka hidup di Indonesia itu.
Berdasar ideologi negara itu.
Digaji oleh negara dengan ideologinya sendiri gitu.
Nah, itu yang kita lakukan.
Nah, kalau saya katakan tadi teorinya bius.
Kalau tidak setuju dengan itu ya keluar dong dari ASN.
Kan wajar saja keluar.
Karena negara punya hak untuk membuat aturannya.
Iya, sama saja.
Saya berhenti dari pegawai negeri sipil.
Karena saya waktu itu ingin menggunakan hak politik saya.
Karena organisasi mengatakan kalau Anda mau berpolitik, jangan di pegawai negeri.
Saya sudah guru besar di itu.
Lagi-lagi ini bukan membungkam kebebasan dan hak asasi tadi.
Kita semua yang membuat aturan ini dulu adalah orang-orang yang anti pembungkaman.
Yang membuat ini semua.
Tetapi sekarang bertanggung jawab akan keselamatan negara.
Kita tadi sudah menyaksikan bagaimana.
Concern pemerintah untuk melawan radikalisme dengan membuat SKB 11 menteri yang kalau ada ASN yang terindikasi radikal bisa dilaporkan dan dihukum misalnya.
Concern pemerintah terhadap radikalisme dengan program program yang dijabarkan tadi.
Saya nggak lihat argumen Pak Mahfud.
Saya lihat justru sneakersnya tuh, sepatunya tuh.
Itu lebih menarik daripada apa yang diucapkan itu.
Karena istilah radikalisme nggak pernah didefinisikan, itu satu.
Seandainya pun didefinisikan, lalu dia diturunkan, diukur berdasarkan SKB.
Apa itu SKB?
Surat kedunguan bersama itu.
Surat keputusan bersama.
Iya, karena tadi dia katakan ada di KUHP seluruh potensi pelanggaran ideologi, penghinaan ada di KUHP.
Ngapain dibikinin
Kan itu dibuat-buat kan, derivatif dari KUHP bukan SKB.
Ya langsung aja deliknya kena kan.
Itu satu soal.
Yang kedua, saya baca dalam beberapa hari ini ada 30 negara di seluruh dunia yang mengalami social unrest.
Krisis sosial, protes segala macam itu.
Eropa, Spanyol, Prancis, Inggris, Afrika, Mozambik, Zimbabwe, Madagaskar, segala macam.
Asia, Hong Kong, Thailand, Amerika Latin, Ecuador, Chili, segala macam itu.
Dari 30 negara itu nggak ada yang mengalami problem radikalisme.
Yang ada adalah krisis daya beli.
Yang ada adalah protes publik terhadap pelayanan kesehatan yang memburuk.
Yang ada adalah kritik berpanjang lebar yang menginginkan demokrasi di Hong Kong.
Dan akhirnya tadi kelompok pro demokrasi menang di distrik.
Yang biasa dimenangkan oleh pemerintah Cina.
Jadi kita lihat dunia ini sedang mengalami turbulensi karena soal justice, bukan karena radikalisme tuh.
Nah, seluruh problem di 30 negara itu ada di Indonesia sekarang.
Dan gak ada orang yang mau bicara itu, orang pindah pada soal radikalisme.
Jadi kelihatannya pemerintah itu gugup dan gagap untuk memastikan apa sebetulnya problem bangsa ini.
Jadi bukan radikalisme problemnya, tapi hanya alibi untuk menutupi problem lain.
Iya, itu kelihatannya begitu.
Sebab kalau dibilang misalnya ini teroris, ya teroris sekarang individual.
Yang berpikir negara alternatif juga individual.
Jadi bahaya radikalisme kalau dia diorganisir.
Nah, organisasinya udah dibubarin sama pemerintah.
HTI misalnya yang dituduh, kan udah dibubar.
Jadi sekarang pelakunya individual.
Apa yang ditakutkan dari pelaku individual?
Kan mestinya ketakutan itu kalau ada gerakan masif, sistematis.
Dan terorganisir, ada pemimpinnya.
Ini nggak ada.
Dan Anda lihat belum ada?
Dan tidak perlu dikhawatirkan berarti Bung Roky.
Setiap orang bisa berpikir untuk ganti ideologi.
Tapi itu cuma dia sendiri yang berpikir.
Tidak dimungkinkan dia bikin kongres mengganti Pancasila kan.
Jadi apa soalnya?
Jadi itulah pengantarnya dulu ya. Oke.
Sampai perlu ada SKB 11 menteri yang diperuntukkan bagi para ASN.
Mungkin kita bisa lihat sambil Bang Tobas dan juga mungkin Bang Haris bisa komentari setelah ini.
Supaya saya jangan lupa poinnya Tobas adalah.
Tapi poinnya itu lemah.
Sebab you mesti lihat logic yang terbalik.
Mengapa dia jadi individual?
Karena berorganisasi dilarang.
Kan itu soalnya kan.
Jadi ketololan pemerintah adalah melarang orang untuk berkumpul mengucapkan pikiran alternatif.
Akibatnya jadi individual itu soal.
Tren individual ini bukan hanya terjadi di Indonesia.
Ini sudah jadi tren global.
Hanya ini sudah menjadi internasional itu udah.
itu sudah mengglobal
Oke, kalau dia tren global, kenapa Indonesia nggak keluar dari tren global itu?
Dengan membiarkan orang berargumentasi lewat organisasi.
Semua organisasi radikal.
Oke, kalau dia ada salurannya, dia pasti dibantah oleh organisasi lain.
Yang paling baru.
Yang paling baru bapak-bapak ada SKB 11 Menteri.
Kita akan lihat beberapa poin-poinnya.
Misalnya menyampaikan pendapat baik lisan atau tertulis melalui media sosial.
Bermuatan ujaran kebencian terhadap Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI.
Dan ada pemerintah di sini.
Dan banyak poin-poin lain yang kemudian orang-orang yang bisa terindikasikan radikal.
Dengan poin-poin ini.
Itu bisa dilaporkan dan mendapatkan hukuman.
Bang Haris gimana komentarnya?
Ngabis-ngabisin tinta sama kertas dari APBN.
Hukum pidana kita.
Sudah ngatur konten materi yang mau disampaikan di sini.
Kita belum nanti mengkritik ini ya.
Tapi kalau memang dianggap bermasalah.
Tapi juga dalam sejumlah perdebatan.
Kelihatannya ini mau mengarah kepada kelompok kelompok Islam garis keras.
Tetapi bicaranya yang menghina empat pilar plus pemerintah.
Kalau ini buat ASN.
Asn itu dari detik pertama dia diterima.
Dia disuruh sumpah.
Suruh nangis dengan bendera merah putih.
Ada prosesnya panjang.
Kalau sampai mereka misalnya dianggap bertentangan sama nilai nilai itu.
Bukan cuma krisis kesejahteraan dan krisis keadilan.
Anda bisa dilaporkan juga nih dalam
Loh, menterinya selama ini ngapain?
Presidennya salah milih menteri.
Tapi ancamannya terlihat nyata nggak, Bang?
Kalau kata Bang Tobas. Nah, sekarang begini.
Sekali bahkan sampai di level ASN. Begitu ancaman.
Pakai materi-materi soal bibit-bibit terorisme.
Nah, ini bicaranya soal radikalisme.
Presiden sendiri udah pakai istilah yang lain.
Saya juga baru dengar tuh manipulator agama.
Tetapi sebetulnya dari sisi peristilahan aja nggak ada konsensus di dalam pemerintahan.
Begitu presiden bilang ini mati.
Ya mungkin bukan radikalisme tapi manipulator agama.
Keluar nih SKB.
Nah, ini 11 menteri nggak dengerin presiden.
Atau presiden ngomongnya kurang kencang ke mereka.
Nah, itu artinya konsep radikalismenya nggak ada rujukannya.
Yang kedua kalau kita lihat ini SKB ini.
Rujukannya itu cuma satu yang terkait dengan undang-undang yang material soal undang-undang bendera.
Sisanya itu peraturan-peraturan yang mengatur tentang keberadaan kementerian-kementerian.
Yang menjelaskan mereka punya kewenangan.
Tapi kan kementerian itu punya batasan membuat kebijakan.
Nah, yang lebih mengkhawatirkan lagi, ini sarana untuk, kan ada tuh lapor asn.id.
Dulu zaman SBY ada namanya lapor aplikasi.
Itu barang ke mana? Bikin lagi aplikasi yang baru nih.
Kalau Anda buka itu websitenya, itu one way report.
Nah sekarang kalau misalnya ada orang yang keberatan dituduh radikalis.
Itu kan bisa jadi fitnah.
Nanti lapor masuk kita nggak tahu barang itu yang bisa ngecek siapa.
Nah, ini nanti ada tren.
Dulu akhir 60-an, 70-an orang dituduh komunis sampai ke era 90-an.
Anda lihat itu akan muncul lagi.
Laten radikal.
Ke depan nanti tuduhannya radikal.
Jadi potensi abusingnya besar?
Atau punya potensi?
Ini kan gradasinya begini, labeling dulu.
Nanti kalau dianggap berat baru nanti pemidanaan.
Anda tahu nggak?
Saya ini pernah dampingin aparatur sipil negara.
Begitu mereka kena dampak dari satu proses.
Saya nggak bilang radikal ya.
Begitu mereka menuntut haknya, posisinya.
Susahnya minta ampun.
Kalau kata Pak Mahfud di PT UN saja, itu semudah itu.
Iya, di PTUN.
Kasus saya itu udah menang di PT UN.
Tapi faktanya.
Dampingi, dia sidang sendiri.
Dia berjuang sendiri.
Dia minta bantuan saya untuk eksekusinya.
Sudah dimediasi oleh si hakimnya.
Kantor Menpora itu kasusnya di kantor Menpora.
Gak kunjung mengembalikan posisinya.
Ke mana Bung Tobas?
Jadi nggak semudah itu ya?
Jadi nggak semudah itu.
Nggak semudah itu.
Bung Rocky, sebelum nanti ditanggapi Bang Tobas.
Gimana Anda lihat potensi abuse-nya dengan tuduhan radikal ini kayaknya mirip-mirip dengan
Laten komunisme zaman dulu gitu.
Dengan mudah pemerintah mengatakan.
Negeri ini berpenyakit, yaitu radikalisme itu.
Nah, orang yang melihat radikalisme sebagai penyakit, nah orang itu yang berpenyakit.
Karena dia mengasumsikan sesuatu.
Lalu dia bikin nalar dari situ bahwa ini akan berbahaya, berbahaya, berbahaya, berbahaya.
Kalau statusnya di pikiran itu ASN itu.
Kan dia cuma jadi ASN 8 jam kerja birokrasi. Setelah
Bebas aja dia berpikir macam-macam.
Di WA group segala macam dia bisa salurkan pikirannya tuh.
Saya mau bikin negara Islam, negara komunis, negara.
Ya boleh aja wong dia pikirin itu dalam bentuk mimpi atau dalam bentuk cita-cita.
Besok pagi dia mau lakukan itu, nggak bisa.
Karena 8 jam dia mesti kerja di pemerintah.
Nggak ada waktu dia untuk mengorganisir idenya itu kan.
Jadi pikiran tidak boleh dihukum?
Ya nggak bisa lah.
Kira tidak oke.
Bisa dihukum, bisa dihukum oleh si Dungu.
Saya terangkan ya.
Yang disebut di situ.
Undang 245.
Bhinneka Tunggal Ika NKRI.
Satu lagi yang disebut empat pilar itu.
Itu udah dipilarkan dari 10 tahun lalu.
Jadi kalau itu tidak efektif, artinya model indoktrinasi negara itu gagal.
Kan pemerintah bilang ini kami udah investasi ideologi.
Ternyata radikalismenya muncul.
Artinya investasinya keliru.
Bukan ideologi yang harus diinvestasikan.
Tapi keakraban berwarga negara.

Anti pemerintah setiap hari saya.
Anti pemerintah tuh.
Iya, karena kebijakannya buruk gitu.
Masa nggak boleh membenci kebijakan yang buruk gitu?
Terus mau diapain tuh?
SKB 10 11 menteri atau 11 poin SKB?
Menteri apa aja.
Menteri Pariwisata masuk nggak?
Menteri Pertanian masuk nggak?
Padahal mungkin di situ petaninya yang marah karena pupuk nggak tersedia jadi radikal.
Ini cuma problem harga pupuk yang nggak ada ya. Harga.
Jadi resepnya kurang pas gitu ya.
Nggak, tapi nggak, pertanyaannya dulu tadi.
Apakah intoleransi ini problem atau tidak?
kita menolak intoleransi
Ujaran kebencian problem atau tidak, itu dulu yang kita berangkat dari situ. Itu kita nolak intoleransi.
Tetapi sekarang kalau ada ujaran kebencian negara atau pendukung negara kepada rakyat gimana?
Kita bicara konteks sosial dulu. Sekarang saya mau tanya balik.
Sekarang saya mau tanya balik kepada Pak.
kita bicara konteks sosial dulu yang sekarang menjadi permasalahan di tempat tempat kita
kalau misalnya ada orang kayak dewi tandang
Pertanyaan saya ke Dewi Tanjung.
Yang membuat fitnah terhadap Novel Baswedan.
Itu masalah nggak?
Itu bukan persoalan yang kita bicarakan pada Enggak, saya
Cuma tanya itu masalah nggak?
Kalau misalnya ada buzzer-buzzer yang menyerang orang-orang yang mengkritik pemerintah.
Itu masalah nggak?
Itu ujaran kebencian nggak?
Bisa masuk ujaran kebencian juga kalau memang melampaui dari lisan-lisan yang tidak diperbolehkan.
Nah, maksud saya begini.
Intoleransi kalau dia tidak diekspresikan.
Tidak dalam bentuk tindakan.
Itu dalam pikiran, dalam hati, atau mungkin dalam dengkulnya seseorang itu.
Terus kita mau menghukumnya gimana?
Diukurnya dengan celana cingkrang.
Kali aja tuh barang itu, dia celana cingkrang karena udah ada pertumbuhan tuh badannya.
Atau karena celananya kena cuka.
Sekarang maksud saya begini.
cinta saya sebelum kita break